Siapa yang mengira benda-benda sederhana ini bisa diolah menghasilkan harmoni suara layaknya instrumen musik profesional?
Inilah yang dilakukan duo Indietronic Bottlesmoker yang sejak 2005 mengusung genre musik pop elektronik.
Nah, ini yang dipakai apa aja nih? Contohnya yang
Ini contohnya, ini namanya melodika. Fungsinya sama dengan pianika, cuman bentuknya dia lebih satu ini ya, satu Satu tuts major. Satu tuts.
Jika kebanyakan musisi menolak keras pembajakan, Bottlesmoker justru mengambil langkah sebaliknya dengan membagikan musiknya secara gratis.
Inilah yang membuat Bottlesmoker sering mendapat serangan dari sesama musisi.
Karena sering menyebarkan link download gratis.
Ini sebenarnya apa sih alasan dibaliknya? Apakah ada misi tertentu yang ingin disampaikan oleh Bottlesmoker?
Jadi memang sistem free music share ini bukan berarti melawan yang dijual, musiknya dijual atau anti yang musik dijual.
Atau bahkan mau memperlihatkan bahwa musik tuh harusnya gini dan yang dijual tuh salah gitu, enggak juga sih.
Dan yang terakhir nih kabar terbaru katanya akan di Laneway Festival.
Di Singapura. Ini gimana ceritanya?
Belum sempat nanya sih ke mereka kenapa memilih kita atau apa. Mungkin ya karena sebelum-sebelumnya emang kita.
Kalau diperbandingkan performance Bottlesmoker di festival-festival, sebenarnya lebih persentasenya lebih banyak di kawasan negara tetangga lah ya, di ASEAN gitu.
Dibandingkan di.
Di lokalnya gitu, di Indonesianya.
Penampilan mereka di Festival Laneway Singapura Januari mendatang membuka jalan mereka untuk memperkenalkan musik elektronik jenis baru ke khalayak internasional.
Gria Putri, Bandung.